Semuanya kita sudah kerja bergotong royong tanpa harus melihat mana fungsi lagi.
Nah, ini satu catatan yang sangat baik. Kemudian Pak Kepala BNPB, Pak Ganip itu keliling.
Kaget saya tiba-tiba tadi ketemu lagi beliau di Timika.
Padahal udah di sini kita ketemu di Jayapura.
Nah, kemudian sampai Menteri Kesehatan datang menengok langsung ya tentang bagaimana pelaksanaan prokes.
Dan yang paling penting yang saya lihat itu adalah vaksinasi dari